Ya kalau gitu Kang Edwin balik shooting aja.
Biar kampung kami aman.
Balik syuting aja.
Enggak, enggak sekarang.
Untuk sementara waktu Kang Benny nggak ada.
Aku akan tetap tinggal di rumahnya Kang Benny.
Yeay, Bella punya teman di rumah. Selagi nggak ada ayah.
Emang dasar ya artis zaman now.
Ranti, mau ke mana sih dia?
Gak tahu, syuting.
Kayaknya artis katanya mah.
Oh, artis ya? Tapi kok buluk ya?
Jangan terlalu jujur.
Padahal kan bukan hitam ya.
Apa bener ya nenek gayung itu ikutin Om Edwin?
Kalau enggak, siapa yang nakutin warga?
Aduh, Rafa bingung banget.
Kali, Kali, buka pintunya, Kali.
Rafa mau pipis.
mau nenek mandi injuk
Nenek mau ngapain?
Akan nenek mandikan Rafa.
Kamu akan nenek mandikan.
Ini mau ngapain?
Cuma mimpi doang.
Serem amat.
Apa tuh? Jangan.
Sini, biar Umi pukul. Ya, ya.
Iya, di situ Mi tadi.
Ayo, let's go kita periksa.
Biar nenek gayungnya.
Awas ya Nenek Gayung.
Iya, ada nenek gayung.
Gak ada itu di kolong situ.
Gak ada juga Rafa.
Gak ada apa-apa kok di kolong.
Gak ada apa-apa.
Kamu tuh jangan percaya.
Nenek Gayung itu teh kan cuma cerita.
Cerita yang dibuat-buat.
Rafa gak usah takut sama cerita cerita yang kayak gituan ya.
Rafa sama Kak Ali balik lagi tidur.
Yuk, udah malam.
Minta dilindungin sok.
Pokoknya besok pagi.
Mami gak mau ya.
Mami gak suka ah.
Itu kan bohong ceritanya.
Ali juga temenin adiknya ya.
Mami tinggal dulu ya.
Kenapa penakut banget sih?

Beneran gayung. Siapa yang naruh gayung di sini? Alas ya.
Saya nggak boleh takut sama cerita nenek.
Kalau saya pipilueun takut, ke si Rafa oge ngilu takut.
Pasti ada yang ngejailin. Ini pasti ada yang iseng. Udah mandi apa gayungnya disimpan di sini?